Ferry Farhati Ganis akan kembali mendampingi sang suami Anies Baswedan menghadiri pelantikan di Istana Negara.
Kali ini Ferry mendampingi Anies untuk pelantikan kepala daerah ibu kota DKI Jakarta periode
Alih-alih melakukan persiapan pelantikan, Ferry lebih memilih mempersiapkan perannya sebagai pendamping Anies di tengah masyarakat ibu kota dalam 5 tahun ke depan.
Kediaman Anies Baswedan yang terletak di Jalan Lebak Bulus Dalam jauh terlihat dari keriuhan untuk persiapan pelantikan Gubernur DKI Jakarta.
Hal ini diamini oleh sang istri, Ferry Farhati Baswedan.
Selain tidak melakukan persiapan, keluarga Anies juga berencana tidak memanfaatkan rumah dinas di kawasan Suropati, Jakarta Pusat.
Kita sekarang belum ada rencana pindah semua.
Kita lihat dulu.
Mungkin sementara di awal kita dua rumah.
Mas Anies mungkin lebih banyak di sana.
Saya yang bolak-balik.
Anak-anak kan sekolahnya di sini semua.
Nanti pindah semua ya, Bu, ya?
Yang daerah sini semua sekolahnya.
Kasihan kalau mereka di sana.
Padahal sekarang aja dengan kegiatan ekstrakurikuler mereka sudah pulang jam 5 sore sampai rumah.
Gimana kalau di sana kan bisa seperti orang berangkat kantor, subuh berangkat pulang malam.
Udah lama ya, Bu, ya. Kasihan.
Alih-alih memikirkan persiapan serta penggunaan fasilitas provinsi.
Ferry lebih memilih menyusun rencana kerja bersama Nur Asia Uno dalam 5 tahun ke depan.
Kalau dari saya mungkin karena latar belakang pengetahuan saya ya.
Saya fokus ke keluarga.
Karena ya, keluarga itu awal dari semuanya. Anak berarti
Misalnya pendidikan pengetahuan tentang kesehatan, kebiasaan.
Makan sehat, apa semua itu sebenarnya awalnya dari keluarga.
Maka fokus perhatian saya mungkin ke keluarga.
Kalau dalam ini juga Bu, masih dalam persepsi Ibu sendiri.
Maksudku dari pihak mana lagi yang akan Ibu ajak atau Ibu gandeng begitu untuk menyelesaikan segudang yang di dalam tupoksi Ibu nanti?
Ada ini nggak sih Bu? Mungkin pihak mana yang kurang saat ini atau?
Kalau melihat semangatnya Anies Sandi itu kan ingin melibatkan warga Jakarta.
Jadi saya kira misalnya tentang masalah kanker ya, dari Yayasan Kanker.
Banyak organisasi-organisasi yang memang sudah berkecimpung dalam hal itu.
Jadi kita bisa melibatkan mereka untuk bisa menyelesaikan masalah di Jakarta.
Nah, tugas kami mungkin menjadi jembatan antara pemerintah dengan.
Organisasi ini yang menyatukan mereka gitu, supaya bersama-sama bisa menyelesaikan masalah di Jakarta.
Ibu kayaknya udah excited nih ya Bu ya udah.
Excited, ya boleh dibilang.
Ya, saya ingin melakukan yang terbaik.
Ferry yakin dengan terjalinnya kerjasama yang baik dengan masyarakat,
Akan berdampak positif bagi sang ibu kota DKI Jakarta.
Ibu terima kasih, Bu Ferry.
Noras Pasia, Jakarta.